Rumah detensi imigrasi Pontianak di Kuburaya, Kalimantan Barat tidak lagi disesaki.
Warga asing pencari suaka ataupun mereka yang tertangkap karena pelanggaran hukum.
Sebagian warga asing di sana telah dideportasi ke negara asal masing-masing.
Rabu siang rumah detensi imigrasi Pontianak terlihat lengang.
Sebagian warga Afghanistan telah kembali ke negara asal mereka dengan bantuan lembaga pendonor.
Sementara warga asing dari negara lain seperti Vietnam dan Tiongkok telah dideportasi.
Saat ini rumah detensi imigrasi Pontianak hanya ditempati 144 warga pencari suaka asal Afghanistan.
Rumah detensi imigrasi Pontianak cukup untuk menampung 210 orang dengan fasilitas lapangan olahraga.
Dapur utama, kamar, ruang belajar, dan ruang ibadah.
Para warga asing ini menempati tiga blok khusus pria.
Rencananya, sebagian besar penghuni rumah detensi imigrasi Pontianak akan dipindahkan ke Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Tahu yang mana ada negara aman buat kami. Kami.
Negara aman, di Afghanistan tidak aman. Mengenai yang demo-demo itu, yang demo kemarin itu, mereka sebenarnya hanya menuntut mereka bisa bebas.
Sedangkan kita sudah barang tentu kita tidak bisa memberikan kebebasan sebebas-bebasnya.
Karena amanat undang-undang bahwa warga negara asing harus mempunyai izin tinggal di Indonesia.
Jadi tugas kita di Rudenim ini hanya mengawasi mereka-mereka yang berada di sini secara bermasalah.
Jadi kita berusaha memfasilitasi apabila ada negara ketiga yang ingin menerima mereka.